Semoga semakin banyak taman-taman yang bersih, yang kemudian juga representatif di ibu kota Jakarta.
Sehingga masyarakat Jakarta bisa berekreasi dengan sangat nyaman seperti layaknya di kota-kota besar.
Seperti New York ataupun Melbourne di mana taman-tamannya sangat banyak dan sangat bagus sekali.
Oke, Minggu pagi tim gabungan kebersihan Pemprov DKI Jakarta membersihkan Danau Sunter, Jakarta Utara.
Kerja bakti yang dilakukan ini sekaligus menjawab tantangan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Untuk mengubah wajah Danau Sunter bak danau di Swiss. Dengan ILO.
Itulah cuplikan video tantangan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti.
Untuk Wakil Gubernur DKI Jakarta, Sandiaga Uno, untuk mengubah wajah Danau Sunter.
Sejatinya danau ini adalah danau buatan sejak tahun 70-an.
Danau sisi timur padat dengan bedeng-bedeng rumah makan di tepi danau. Sedangkan sisi barat kondisinya lebih tenang. Terlihat beberapa

Memaparkan saat ini kondisi air dan turap sepanjang 90 meter di sekitar danau terus dibersihkan.
Tanggulnya akan ditinggikan menjadi 2 meter guna menghindari kebocoran.
Yang jelas tujuannya yang pertama, yang perbaikan turap ini supaya aliran saluran yang ada di saluran PB ini.
Airnya tidak akan rembes masuk ke danau lah.
Nah, kemarin kan ada nih beberapa turap yang ada kebocoran.
Kita perbaikin supaya itu turap itu kedap air.
Kedap air tidak masuk, yang aliran dari PHB itu tidak masuk ke dalam danau.
Februari mendatang, danau ini akan digunakan untuk Festival Danau Sunter.
Festival akan dimeriahkan oleh Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti dan Sandiaga Uno.
Di danau inilah mereka akan lomba renang dalam festival tersebut.
Senada dengan hal itu, Wali Kota Jakarta Utara Husein Murad memastikan.
Kondisi danau aman untuk berenang.
Kita kerahkan 1.200 personil, ya, tenaga-tenaga kita dan masyarakat.
Untuk membersihkan sekeliling Danau Sunter ini.
Selanjutnya, oase di utara Jakarta ini akan dibuat lebih ramah dan nyaman untuk masyarakat setempat.
Tidak hanya itu, tempat ini juga akan menjadi sarana olahraga air Jakarta.